Kebijakan pemerintah pusat mengizinkan mal kembali dibuka dengan syarat pengunjung harus sudah vaksin menuai pro dan kontra.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menilai langkah ini tidak adil.
Perpanjangan kebijakan PPKM level 4, pemerintah pusat mengizinkan pembukaan kembali pusat perbelanjaan, namun dengan syarat setiap pengunjung harus sudah divaksin. Syarat ini menurut Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo tidak adil.
Masih banyak masyarakat belum divaksin. Saya menyampaikan ini sebenarnya aturan nggak fair itu. Karena banyak masyarakat yang sekarang rindu untuk segera divaksin. Maka saya katakan ini tugas kita. Tugas kita itu kami pemerintah untuk segera menyiapkan vaksin lebih banyak dan mempercepat. Karena masyarakat juga butuh. Lah kalau yang lain sudah divaksin, saya
Divaksin, tapi kok saya belum dapat, bagaimana? Dalam kunjungannya di salah satu mal di Semarang, Ganjar melihat langsung pengunjung harus antri di pintu.
Untuk menunjukkan kartu vaksin atau scan barcode di aplikasi Peduli Lindungi.
Proses yang ada di dalam tempat-tempat mal semacam ini, insya Allah sih bisa berjalan lancar, ekonomi bisa tumbuh lagi.
Dan tadi saya cek semuanya, rata-rata mereka siap, kita ingatkan untuk selalu menjaga disiplin.
Maskernya nggak boleh copot, ngantri harus tertib ya, kalau tidak suruh keluar.
Sehingga nanti mereka ngerti betul bagaimana menjaga diri ketika belanja.
Meski begitu, Ganjar meminta.
Masyarakat bersabar untuk sementara waktu.
Sebab pembukaan mal saat ini baru tahap uji coba di beberapa kota di Indonesia.
Ganjar juga menyatakan terus berupaya melakukan percepatan vaksinasi di Jawa Tengah.
Caranya dengan meminta tambahan alokasi vaksin.
Untuk memenuhi target vaksinasi selesai pada Desember, Jawa Tengah membutuhkan vaksin 2,4 juta per minggu.
Namun kiriman vaksin dari pemerintah pusat sampai saat ini hanya 600 ribu sampai 700 ribu.